Ayah pasti mau ngomongin Biningsih itu kan yang mau jadi istri ayah.
Carla, kamu dengar dulu dong, sayang.
Pokoknya aku tetap gak setuju ya.
Aku gak mau punya ibu tiri.
Biningsih itu baik, sayang.
Dan juga kan dia udah lama ikut kita.
Dia sekarang baik ya.
Tapi kalau misalnya dia udah jadi istri ayah.
Pasti sifat dia berubah.
Dia pasti nyiksa aku kalau ayah nggak ada.
Ibu Tri itu kejam ya.
Eh, kamu tuh salah menilai Biningsih.
Itu benar-benar baik.
Dan ayah tetap akan menikah.
kalau gak itu
Terima kasih banyak ya, Bu.
Aduh, Asri ke mana ya?
Kalau dia pulang duluan, dia kan pasti pamit sama aku.
Sini aku tolongin.
Badan kamu yang bau tambah bau deh.
Jangan lupa bilangin sama ibu kamu.
Jangan mimpi deh nikah sama ayahku.
emang aku heran pun

seseorang itu mihi matanya
Lihat.
tidak lihat satux
t sb you berubat blessed
ya sudah makasih bu
Sih?
Nenek minta sedekahnya, cu.
Uangnya basah banget, Nek.
Tapi masih bisa kok dipakai buat beli makanan.
Terima kasih ya, Cu.
Mudah-mudahan kamu selalu bahagia.
Nek, tunggu, Nek.
Asri, kamu tidak perlu mengembalikan syal milik nenek.
Nenek, nenek di mana?
Sekarang, syal itu telah menjadi milik kamu.
Tolong dijaga dengan baik ya, Asri.
Aku akan selalu jaga syal pemberian nenek.
Ngapain aja jam segini baru pulang?
Udahlah, nggak usah banyak alasan.
Bilang aja kamu keluyuran kan?
Kamu itu cuma numpang di sini.
Jadi kamu gak usah sok keluyuran deh.
Bantu itu ibu kamu di dapur.
Kalau punya anak tuh didik yang bener dong.
Jangan biarin aja dia keluyuran.
Udahlah, lo masuk aja.
Kamu berani dorong aku?
Aku nggak dorong kamu.
Asri memang tidak sengaja.
Astrid, kamu itu dari mana?
Kamu tuh bukan sama ibu tadi.
Pacar kamu kenapa? Aku mau.
ya sudah mandi
Ayah pasti mau ngomongin Biningsih itu kan yang mau jadi istri ayah.
Carla, kamu dengar dulu dong, sayang.
Pokoknya aku tetap gak setuju ya.
Aku gak mau punya ibu tiri.
Biningsih itu baik, sayang.
Dan juga kan dia udah lama ikut kita.
Dia sekarang baik ya.
Tapi kalau misalnya dia udah jadi istri ayah, pasti sifat dia berubah.
Dia pasti nyiksa aku kalau ayah nggak ada.
Ibu Tri itu kejam ya.
Eh, kamu tuh salah menilai Biningsih.
Itu benar-benar baik.
Dan ayah tetap akan menikah dengan Biningsih.
Pokoknya aku nggak setuju.
Kamu dengar ya apa yang diomongin Carla tadi?
Gak usah dengerin dia.
Kita harus dengarkan pendapat Non Carla, Pak.
Karena menikah tanpa restu.
Ujungnya tidak akan baik.
Aku akan tetap menikah dengan kamu.
Non Carla harus setuju.
Carla itu cuma shock.
Aku yakin seiring berjalannya waktu,
Dia akan bisa terima.
Mau kan kamu menikah denganku?
Aku
biar dia disini aku makan
Ngapain kalian masih makan di sini?
Makan sana di dapur. Ya udah buruan, lama banget sih.